Menjelang berakhirnya tenggat waktu yang diberikan pemerintah Provinsi DKI Jakarta terhadap Grup Alexis.
Selasa malam, aktivitas di gedung X Hotel dan Gria Pijat Alexis masih ramai.
Tidak tampak perubahan aktivitas yang berarti di gedung ex Hotel dan Griya Pijat Alexis di Jalan RE Martadinata, Jakarta Utara.
Menjelang berakhirnya waktu yang diberikan Pemprov DKI pada pengelola Hotel Alexis, PT Grand Ancol Hotel untuk menutup semua unit usahanya.
Selasa malam sejumlah orang pun masih nampak keluar masuk ke dalam gedung yang masih menyediakan layanan karaoke dan bar tersebut.
Selain itu terpantau sejumlah mobil juga masih lalu lalang di depan lobi gedung untuk menurunkan atau menjemput.
Sejumlah kendaraan yang diduga milik pengunjung pun juga terparkir di depan lobi gedung tersebut.